Seorang siswi Taman Kanak-Kanak di Kecamatan Margahayu, Kabupaten Bandung,
Tewas akibat terjepit gerbang semi otomatis sekolah saat hendak bermain bersama dengan teman-temannya Selasa siang lalu.
Korban yang langsung meninggal di lokasi kejadian kini sudah dimakamkan.
Dan pihak keluarga pun sudah menerima peristiwa ini sebagai kecelakaan murni.
Syakira, siswi TK Al-Haq menghembuskan nafas terakhirnya pada Selasa siang lalu.
Saat akan pulang sekolah.
Ketika korban hendak masuk ke area sekolah, diduga gerbang mengalami konsleting.
Dan tiba-tiba tertutup hingga menjepit bagian kepala Shakira hingga akhirnya tewas.
Padahal gerbang setinggi 3 meter yang baru dipasang selama 2 minggu terakhir ini.
Memiliki sistem sensor pembaca gerakan manusia dan tidak akan tertutup bila ada orang yang melintas.
Namun, tubuh Syakir yang lebih pendek daripada posisi sensor tersebut mengakibatkan pergerakannya tidak terdeteksi.
Sementara itu, Kepala Polsek Margahayu.
Kompol Agus Wahidin memastikan kasus ini murni kecelakaan dan tidak akan ada penetapan tersangka.
Pihak sekolah pun mengaku sudah bermusyawarah dan menyelesaikan kejadian ini secara kekeluargaan.
Serta akan memperbaiki sistem gerbang semi otomatis tersebut agar lebih aman.
Mengucapkan permohon maaf yang sebesar-besarnya kepada pihak keluarga terutama, yang utama, dan semua masyarakat atas kejadian ini.
Kini jenazah Syakira sudah dimakamkan di dekat kediamannya.
Pihak sekolah juga memberi santunan 50 juta rupiah untuk meringankan beban keluarga korban.
Chandra Febriana, Bandung, Jawa Barat.